Sebagai bendahara negara, Kementerian Keuangan akan membuat mekanisme penerimaan bantuan untuk gempa Palu di Sulawesi Tengah.
Sri Mulyani mengatakan fokus pemerintah saat ini bukan sekedar menerima bantuan asing tapi pemulihan pasca bencana.
Usai rapat kerja bersama dengan Presiden Joko Widodo, Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan
Mekanisme bantuan untuk korban gempa di Sulawesi Tengah.
Sri Mulyani menyebutkan fokus kedaruratan saat ini adalah menyelamatkan korban jiwa dan mendata kerusakan akibat gempa dan tsunami.
Pemerintah juga masih menghitung estimasi kerugian akibat gempa dan memastikan bantuan prioritas. Masih mendengar dari banyak pihak, ada yang sudah
Surat kepada kami sebagai bendahara negara dan ada yang sudah menyampaikan angkanya. Jadi kita sekarang membuat semacam mekanisme untuk bagaimana menampung, terutama kalau dia dalam bentuk uang, karena nanti seperti penekanan dari kabinet, sidang kabinet kemarin, kita ingin lebih memanfaatkan di dalam rangka untuk memulihkan dan membangun kembali.
Tapi ini kan jangka waktunya masih akan beberapa bulan karena fokus 3 bulan ini sesuai dengan estimasi Pak Wapres adalah untuk humanitarian atau emergency ini dibutuhkan waktu 3 bulan.
Ini kan banyak sekali yang jadi korban dan juga infrastrukturnya rusak dan tidak kembali.
Namun nanti kalau kita sudah mulai.
Ada desain untuk membangun kembali dan ini Pak Wapres maupun menteri-menteri terkait tentu nanti akan melakukan estimasinya berapa.